Kalau kamu mau bilang.
Kamu gak cinta aku.
Aku tahu kamu suka sama Boy.
Aku gak akan minta kamu cinta aku.
Aku sudah terima.
Gak masalah buat aku.
Aku akan cinta kamu terus.
Kamu gak bisa milik aku.
Kalau gitu gue masuk dulu ya.
Jaga dirimu baik-baik.

Ayah kamu nggak apa-apa.
Tapi gue gak mau pulang ke rumah soalnya.
Rencananya sih gue mau.
Nginep ke rumahnya Raya.
Tadi gue udah janji soalnya sama dia.
Oke, kalau gitu aku antarin kamu.
Eh, gak usah, gak usah.
Balik aja nggak apa-apa.
Soalnya gue mau naik angkot aja.
Lebih enak juga.
Tolong jangan nolak tawaran aku ini.
Gue cuma mau mastiin.
Kamu itu selamat.
Kalau kamu selamat, aku pasti tenang.
Sekalipun kamu mau ke rumahnya Boy.
Pak, Pak, Pak.
Bapak tahu anak saya, Revalina Putri?
Saya kurang tahu.
Tapi kira-kira murid-murid di sekolah ini udah pulang semua atau masih ada di dalam?
Semua murid-murid sudah pada pulang.
Gimana Pak, boleh nggak saya masuk ke dalam untuk lihat anak saya, cari anak saya?
Karena dia belum pulang-pulang ke rumah.
Mudah-mudahan dia masih ada di dalam. Boleh?
Boleh, silakan Bapak lihat.
Reva, Mas? Reva nggak ada di sekolahnya. Oh ya? Ya ampun, Mas.
Mas harus cari Reva ke mana pun, Mas.
Mas tahu kan kalau Reva itu anaknya nekat banget.
Aku takut terjadi apa-apa sama Reva.
Mas udah nggak tahu lagi, Mas.
Mesti cari ke mana?
Ya Mas harus cari ke mana pun, Mas.
Kalau perlu aku cium kaki Mas supaya Mas bisa nemuin Reva di mana, Mas.
Aku khawatir sama dia.
Takut dia kenapa-napa dia.
Dia pasti lagi sedih banget, Mas.
Dia nggak tahu harus cerita ke siapa.
Dia nggak tahu harus pulang ke mana.
Bujuk dia untuk pulang ke rumah dan untuk tinggal bareng sama kita lagi.
Peluk dia, Mas.
Terima kasih, sayang.
Ternyata Mas nggak salah milih kamu jadi istri Mas dan juga sekaligus ibunya Reva.
Mas sekarang akan coba untuk cari Reva lagi ya.
Kalau bisa nggak usah ditemuin aja sampai kapan pun.
Reva, mendingan lo pergi aja ke laut.
Alec jauh lebih peduli kepada Reva daripada kamu.
Alex tuh nyari Reva sampai akhirnya dia bisa menemukan.

kalau kamu kamu cuma bisa diam dan nanya aja

wah laz aku geleng
lden vijaya biodata kecil sih
pokoknya orang tua
Nih, susunya diminum dulu biar belajarnya konsentrasi.
Aden kan besok mau ujian. Ayo.
Bibi selalu perhatian sama Boy.
Itu kan sudah kewajiban bibi.
Da bibi mah yakin atuh.
Si Aden teh pasti keur mikiran Neng Repa.
Neng Repanya belum pulang-pulang juga.
Masih kabur dari rumah?
Sebenarnya teh aya masalah naon sih Neng Repa teh?
Ya masalahnya sih gini, Bi.
Reva tuh masih gak mau pulang ke rumah, Bi.
Karena dia masih berantem sama ibu tirinya.
sebenarnya itu masih kemarin
Sebenarnya sih Boy itu kasihan banget sama Reva, Bi.
Karena dia nggak ngabarin apa-apa ke Boy kalau dia mau kabur ke rumah.
Eh, tiba-tiba malah dia nginep di rumahnya Alex.
Eta teh tanda teh Aden teh keur cemburu ka Neng Repa teh.
Kalau Boy cemburu, Bi.
Ya tidak atuh, Aden.
Bener cemburu nak.
Tapi memangnya Aden teh sudah nanya?
Kunaon Neng Repa teh pake nginep di.
Satu tah si jelek tah.
Eta tadi si jelek tadi.
Nya lah eta tah si Alek.
Terus ari Aden teh yakin tidak?
Kalau Neng Repa teh sayang teh cuma sama Aden saja.
Bukan sama si jelek eta.
Yakin sih, Bi?
Soalnya Alex itu pernah ditolak sama Reva.
Geuning yakin tah.
Den, bibi mah yakin ya.
Aden yakin komo bibi mah yakin pisan ka si Neng Repa.
Neng Repa mah da anaknya teh baik pisan.
Moal macem-macem si Neng Repa mah.
Walaupun eta si Neng Repa teh nginep di rumahnya si jelek eta.
Da bibi mah yakin sayangna mah cuma sama Aden doang.
Dan itu pasti ada alasannya.
Ya tapi Bi.
Seenggaknya Reva tuh ngasih tahu dulu dong ke Boy kalau dia mau kabur ke rumah kek atau mau ke mana.
Itu berarti Aden teh kudu nanya langsung sama Neng Repa.
Biar Den Boy teh tidak penasaran.
Kasian kan sama Neng Repanya kalau Aden terus curiga suujon sama Neng Repa.
Sementara Neng Repa teh meni baik, setia sama Aden.
Ah, ya udah.
Bibi rek ka dapur dulu tuh, masih banyak kerjaan.
Oh nya, tuh bibi bawa susu deui tah.
Mawa dua bisi Aden hayang nambah deui.
Sok ami sehat.
Aden kuat nya.
Ya udah, geus ulah dilamunan lah.
Si Neng Geulis. Garelo ieu mah.
Teuing atuh, Bah. Makasih Alex, lo udah baik banget sama gue.
Udah, jangan makasih terus.
Asal kamu tahu ya, kamu adalah satu-satunya cewek yang aku cintai.
Jadi aku bisa ngelakuin apa pun untuk melindungi kamu.
Aku tahu apa yang kamu.
Kalau kamu mau bilang, kamu nggak cinta aku.
Aku tahu kamu suka sama Boy. Gak apa-apa.
Aku gak akan minta kamu cinta aku.
Aku sudah terima. Nggak masalah buat aku.
Tapi kamu harus tahu, aku akan cinta kamu terus.
Walaupun kamu gak bisa milik aku.